Yang lain dong. Mau yang kayak bagaimana, Bapak Narji? Semangat, tapi tolong agak mendayu dan ada.
Iramanya. Oh, semangat agak mendayu. Aneh paham mau ente nih. Pas nih. Stop! Nggak ada yang benar musik itu. Pokoknya.
Olahraga semuanya saya hentikan sekarang ini. Semua santri bubar sekarang. Silakan bubar.
Malah pada joget. Kamu, kamu, kamu. Ente mau atas atau bawah?
Bos kan lebih tinggi, bos harusnya di atas, bukan di bawah.
Bos, tuh lihat bos, cara mengajar Ustadz Musa pasti dapat nilai minus dari Pak Narji.
Yakin masa ngajar begitu? Aduh, kagak ada ilmunya. Decret, bos. Ini kesempatan bos buat mendekati Pak Narji. Biar
Hatinya Pak Narji nanti luluh dan bos dapat restu ke Ustazah Nurul. Iya kan, Bos? Ane setuju, ane setuju.
Gimana caranya tapi?

Iya, Bos. Sekarang angkat kaki kanan kalian setinggi pinggang. 1, 2, 3, angkat. Tahan. Tahan semua, jangan dipegang.
Angkat kaki kirinya.
Saya mau komplain, Pak Ustadz.
Pak Ustadz tadi suruh naik kaki kanan.
Sekarang suruh naik kaki kiri.
Ya, kita otomatis jatuh dong, Pak Ustadz.
Pak Ustadz belum nyuruh kita kaki kanannya turun.
Ustadz Musa yang mulia dasantun di sini.
Masa nurunin kaki kiri?
Mesti dikomandoin kayak nggak pernah olahraga.
Jadi kan repot.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pak Ustadz Musa ini.
Kalau saya perhatikan.
Cara mengajar olahraganya itu.
Masih jauh di bawah standar.
Kurikulum yang ditetapkan.
Oleh Persatuan Pesantren.
Ulala, rendah banget dong berarti.
Jadi lebih baik Pak Ustadz istirahat.
Biar saya yang mengajar olahraga kepada anak-anak.
Jadi para santri sekalian.
Untuk saat ini.
Biar saya yang mengajar olahraga.
Pak Ustadz Musa biarkan refreshing.
Biar otot-otot di otaknya itu.
Sehingga kecerdasannya bisa timbul kembali.
Tunggu sebentar ya anak-anak.
Anak-anak, ini adalah.
Contoh pakaian olahraga.
Yang biasa dipakai oleh atlet-atlet.
Maksud saya Michael Jordan.
Oh iya, itu baru atlet, iya main basket.
Jadi anak-anak, sekarang.
Olahraga ini dipimpin oleh saya.
Lebih lengkapnya Leonardi.
Oke, udah siap?
Kita mulai dengan pemanasan kepala.
Tangan di pinggang.
Salah satu. Mulai.
Kenapa?
Itu gerakannya sama dengan yang.
Tadi saya contohkan ke anak-anak kan?
Oh, beda. Kalau Pak Ustadz Musa.
Ke kanan ke kiri. Kalau saya cukup ke kanan.
Karena segala kebaikan.
Kita mulai dari arah kanan.
Gitu ya? Kayak lagi salah urat ya.
Sekarang kita turun.
Pemanasan tangan. Semuanya ke depan.
Kita mulai gerakan.
Kok kayak kucing berenang?
Ini juga mirip sama gerakan saya tadi nih.
Oh, tidak sama.
Kalau Ustadz Musa ke kanan ke kiri.
Saya ke depan karena tujuan saya.
Adalah untuk memajukan pesantren.
Sekarang kita turun ke kaki.
Kenapa jadi pada joget begini?
Ini juga sih pakai musik segala.
Afwan Pak Narji. Yang namanya olahraga.
Akan lebih semangat kalau diiringin sama seni.
Seni itu adalah musik.
Musik itu adalah seni. Yeah, that's right.
Boleh aja pakai musik.
Tapi tolong dong musiknya yang bikin semangat.
Oh, mau yang lebih semangat.
Tenang, jangan khawatir.
Kenapa band metal?
Kan biar semangat.
Tapi santri jadi pada celeng.
Yang lain dong. Mau yang kayak bagaimana Bapak Haji?
Tapi tolong agak mendayu dan ada iramanya.
Semangat agak mendayu.
Nggak ada yang benar musik itu.
Pokoknya olahraga semuanya saya hentikan sekarang ini.
Semua santri bubar sekarang.
Pada joget.
Olahraga, terserah pakai musik apa.
Gitu, Pak Ustadz.
Parnarji di Kunanta.
Enggak. Ustadz mau tanya dulu. Emangnya kenapa sih sama Pak Narji?
Orangnya tuh sok banget.
Dan saya tuh nggak suka, Ustadz.
Iya, betul banget, Ustadz.
Tadi pas pelajaran olahraga.
Pak Narji tuh teriak-teriak gak jelas, Ustaz.
Kok telinga Lukman meledak?
Kau bisa denger.
Aduh, aduh, aduh.
Kata Man.
Ya, anak-anak, Ustadz harap sama kalian.
Kalian itu lebih sabar lagi ya.
Karena setiap orang itu mempunyai sifat.
Yang beda-beda dan setiap pengajar itu.
Mempunyai cara yang berbeda-beda.
Dalam mengajar ya.
Tapi kan Pak Ustadz.
Pak Narji itu kan galak, Pak Ustadz.
Malahan ya Pak Narji itu.
Orang pernah senyum sekalipun malah.
Wajah itu kayak apa ya?
Selesai.
Kalau nggak kenyataan, ya udah kita nggak bilang, Ustadz.
Sobri kalau ngomong suka bener.
Jadi begini anak-anak.
Apa yang dilakukan sama Pak Narji itu.
Bukannya galak, cuman beliau itu tegas.
Orangnya ya. Dan apa yang beliau lakukan.
Itu untuk kebaikan pondok.
Pesantren Kunanta.
Ustadz berharap sama kalian semua.
Kalian dukung beliau, otomatis.
Kalian harus lebih sabar lagi dan maklumin.
Beliau lagi ya. Sampai di sini fahim tuh?
Sih? Kok aku?

Dia tuh suka marah-marah.

Bedak.
Lagi, Ustazah.
Suara dia tuh kencang.
Aduh, payung Inces juga.
Payung terbagus dan
Payung termahal dari Inces itu dia sih.
Udah tahu itu payung tuh dibeli.
Di Amerika. Terus itu dibeli sama
Joki. Gimana perasaan Inces?
Pak Narji itu lebih, lebih, lebih,
Dari Ustadz Musa.
Pokoknya Pak Narji itu serem banget deh. Udah.
Pak Narji itu datang ke Kunanta.
Karena disuruh sama Kiai Amin.
Untuk memajukan dan.
Juga membuat pesantren Kunanta ini.
Lebih baik lagi.
Jadi kalian sabar-sabar ya. Fahim tuh?